Subianto meminta maaf kepada umat Muslim atas pernyataannya tentang rencana pemindahan kedutaan besar Australia dari Tel Aviv ke Yerusalem.
Di Yogyakarta, Prabowo mengakui sebagai manusia biasa yang sudah tidak lagi muda, ia sering berkata salah saat menyampaikan pernyataan dan pidato.
Puluhan orang yang tergabung dalam Aliansi Cinta NKRI menggelar aksi unjuk rasa di depan kantor Konsulat Jenderal Australia.
Di Jalan Insinyur Soekarno, Kota Surabaya pada Rabu siang.
Meski hujan turun, para pengunjuk rasa tetap menyuarakan aspirasi di depan kantor Konjen Australia.
Pengunjuk rasa menuntut Prabowo Subianto meminta maaf kepada umat muslim di Indonesia dan dunia karena pernyataannya dinilai menyakiti perasaan umat muslim.
Jadi kita turun aksi kali ini, kita mengutuk dan mengecam atas sikap Prabowo, pernyataan Prabowo beberapa waktu lalu.
Yang mendukung pemindahan Duta Besar Australia.
Tel Aviv dipindah ke Yerusalem.
Karena Yerusalem sampai hari ini merupakan wilayah Palestina.
Sama halnya dengan Prabowo ini mendukung penjajahan Israel di Palestina.
Sebelumnya Prabowo memang sempat mengeluarkan pernyataan mengenai wacana pemindahan Kedutaan Besar Australia di Israel ke Yerusalem.
Setelah ditanya wartawan soal pidatonya saat acara Economic Forum 2018 di Jakarta 21 November lalu.
Di Yogyakarta, calon Presiden Prabowo Subianto bertemu dengan warga Muhammadiyah Kabupaten Sleman dan berbagai kalangan warga.
Di Sasana Hinggil, Alun-Alun Selatan, Kota Yogyakarta.
Di sana Prabowo juga menyampaikan pidato tentang persoalan bangsa, terutama terkait dengan ekonomi.
Selain itu, Prabowo mengakui sebagai manusia yang sudah tidak muda lagi, dalam pidatonya sering berbuat atau berkata salah.
Namun ia berharap kesalahan yang dilakukannya tidak terus-menerus dipelintir dan dijadikan komoditas politik.
Karena sebenarnya ia bertujuan baik.
Selain menyampaikan orasi kebangsaan, Prabowo menghadiri deklarasi Yayasan Sudirman, deklarasi relawan DIY,
Dan pemberian pernyataan dukungan alumni Universitas Gadjah Mada yang tergabung dalam Relagama.
Dalam momen itu, cucu Panglima Besar Jenderal Sudirman,
Nining Tejaningsih menyampaikan deklarasi dukungannya untuk Prabowo Subianto.